Asian Games 2018 sebentar lagi berakhir.
Selain para atlet dan panitia pelaksana yang sudah bekerja keras.
Mensukseskan perhelatan ini.
Ada juga sukarelawan atau volunteers di Asian Games 2018.
Memiliki peranan penting.
Berikut kisah para sukarelawan di pesta olahraga terbesar di Asia itu.
Anak-anak muda dengan seragam khas inilah yang akan Anda temui.
Baik di Jakarta, Palembang maupun di Jawa Barat.
Ya, mereka adalah para sukarelawan atau volunteers Asian Games 2018.
Ada yang bertugas menjadi penunjuk arah.
Pendamping para atlet.
Hingga volunteers yang berhubungan dengan awak media.
Seperti mahasiswi semester 7 ini.
Dulu tahun 62 sempat ada di Indonesia.
Dan sekarang mendapatkan kesempatan lagi.
Nggak mau menyia-nyiakan kesempatan.
Karena mau nambah pengalaman juga.
Terlebih kan aku daftarnya di media PR.
Dan aku juga kuliah di Media and PR.
Jadi aku pengen ngerasain bagaimana sih.
Bener rasanya jadi orang yang di media PR.
Dan aku merasakan banget sekarang.
Untuk mengaplikasikan ilmu-ilmu aku di kuliah.
Selain harus cekatan dan informatif,
Karena mesti bekerja 8 jam setiap harinya.
Kalau sukanya itu kita banyak teman baru.
Terus kan kita kenal sama atlet-atlet.
Sama official dari OCA juga.
Dari Indonesia juga kayak gitu kan.
Jadi kita banyak kenalan juga.
Kalau misalnya dukanya.
Karena saya orangnya rumahnya jauh gitu.
Jadi berangkat harus lebih.
Pagi gitu kan, harus yang subuh kayak gitu.
Terus abis itu ya capek sih.
Tapi seneng kayak gitu sih.
Selain itu, kemampuan yang wajib dimiliki ribuan volunteers.
Adalah fasih berbahasa Inggris.
Jumlah volunteer itu 13.000 orang.
Terdiri dari 11.000 di Jakarta.
Ribu di Palembang.
Pemuda yang sehat.
Umurnya lebih kurang 18 tahun.
Sampai dengan 40 tahun.
Dia adalah pendidikannya minimal D3.
Kemudian mampu berbahasa Inggris.
Atau berbahasa lebih dari satu.
Kemudian dia ramah.
Dia lulus dari tes.
Kompensasinya untuk mereka yang menjadi volunteer ini apa nih?
Itu seperti allowance ya.
Allowance-nya dia mendapatkan 300 ribu.
Terdiri dari 150.000 adalah uang transport,

Kini mereka menjadi garis depan.
Pesta olahraga terbesar di Asia ini.
Mahardika Utama, Jakarta.